Kamu sebenarnya kerja apa sekarang?
Kang Momon kalau memang benar kesangkut kasus narkoba.
Pasti masuk penjara.
Kalau kamu masih nyopet.
Kamu bisa ditangkap polisi lagi.
Terus masuk penjara juga.
Masa semua harus masuk penjara?
Enggak, Teh, tenang aja.
Terus selama ini kamu kerja?
Kayak orang kantoran aja.
Pakai cuti segala.
Tukang cilok memangnya nggak boleh cuti juga?
Ya boleh atuh.
Tukang cilok juga bisa bosen.

Kita ketemu dia lagi.
Kita todong aja yuk.
Tadi kamu yang ngajak.
Orangnya udah jauh.
Ya udah kalau nggak jadi mah.
Kita cari yang lain aja.
Sayang, barusan nggak jadi kita todong.
Itu kan salah kamu.
Baru jawab begitu orangnya udah jauh.
Kamu mah terus nyalahin saya aja.
Memang kamu yang salah.
Kamu juga kan pernah salah.
Teteh dikasih kabar.
Tadi sebelum Teteh nelfon kamu, Teteh ditelepon polisi.
Kang Momon ditangkap di mana?
Gak dikasih tahu, cuma dikasih tahu Kang Momon ditangkep.
Terus Teteh disuruh ke sana.
Ya udah, ke sana aja.
Teteh gak berani.
Terus gimana tuh?
Minta temenin Mang Jum aja.
Kamu gak mau nemenin Teteh?
Bukan gak mau, Deden trauma.
Terakhir ke kantor polisi.
Waktu itu Deden langsung gak pulang setahun.
Tahun.

Bisa.

Desain sederhana.
Cuma foto dikasih tulisan terus dicetak.

Kalau ujian prakteknya mah bisa.
Tapi ujian tertulisnya gagal.
Memang teorinya susah?
Perasaan mah aku bisa.
Berarti kamu nggak bisa punya SIM?
Kapan Mang Ju mau nganter Teteh?
2 minggu lagi.
Terus kamu ikut tes lagi?
Oke, saya tunggu.
Itu Om Ubed.
Kamu sebenarnya kerja apa sekarang?
Kalau memang.
Bener kesangkut kasus narkoba.
Pasti masuk penjara.
Kalau kamu masih nyopet.
Terus masuk penjara juga.
Masa semua harus masuk penjara?
Terus selama ini kamu kerja?
Kayak orang kantoran aja.
Pakai cuti segala.
Tukang cilok memangnya nggak boleh cuti juga?
Ya boleh atuh.
Tukang cilok juga.
Emang jualan cilok capek?
Ya capek atuh.
Terus kalau pembelinya udah datang?
Terus kalau pembelinya bawel?
Inu bawel.
Kalau belum ada kerjaan.
Uang buat kamu makan.
Dapat dari mana?
Kamu masih suka nyopet?
Kemarin-kemarin mah iya.
Sekarang mah udah enggak.
Deden udah berhenti jadi copet.
Deden udah insap.
Deden udah beli peci.
Beli peci bukan berarti insap.
Teteh gak percaya sama Deden?
Bukan nggak percaya.
Gak percaya sama ragu mah sama aja.
Deden takut ditangkap polisi lagi.
Takut dipenjara lagi.
Deden mau jadi orang baik-baik.
Mau cari kerja yang baik baik.
Kan Deden udah cukup umur.
Kalau nabungnya udah cukup.
Deden ada maksud.
Udah pengen rumah tangga.

Deden belum punya calon.
Tapi udah ada yang Deden taksir.
Doain aja, Teh.
Iya, Teteh doain.
Ada apa lu ke sini?
Pasti bukan mau beli sepatu.
Kamu pernah bilang.
Toko saudara kamu ada yang perlu karyawan.
Udah dapet belum?
Yah, sayang ya.
Di tempat cici kamu.
Bilang ke cici kamu.
Kamu harus bilang kalau kamu lapar.
Dan mau pergi keluar.
Mau cari makan sebentar.
Kamu saya tunggu di dekat bola dunia.
Gue lapar, mau makan.
Zara gak ke sini kan?
Kakak sama Adik udah makan?
Kenapa nggak ada yang pesen makan?
Aku juga gak lapar.
Tapi aku lapar.
Kamu aja yang pesen makan.
Kalau kamu berdua gak pesen makan.
Aku nanti gak enak buat minta bayarinnya.
Kalau bosan makan tempe.
Mau beliin bakso.
Kenapa nggak steak aja?
Memangnya kamu tahu steak?
Jangan minta stik atuh.